Jadi siapa yang dikubur itu ya?
Apa benar itu bukan Bella?
Kalau lihat dari ukurannya.
Ini nggak mungkin sepatunya Bella.
Ini terlalu kecil.
Kalau nggak ada kamu.
Mama pasti sudah meninggal.
Kamu gak mau kan?
Seperti mamanya Alika.
Kenzo gak mau mama meninggal.
Aku perlu bicara sama kamu di luar.
Sebentar ya, sayang.
Kamu malu, Shanas. Kamu egois.
Apa yang kamu lakukan ke Kenzo?
Kamu masih berani muncul di rumah.
Aku gak akan pergi dari rumah ini. Karena Kenzo.
Orang ini bisa menghancurkan semua rencana kita.
Dia mengetahui kalau aku sama Gavin sudah menikah.
Karena dia menyaksikan pernikahan kita berdua.
Kamu tahu kalau mereka berdua udah nikah?
Kalau gue tahu kenapa.
Alah, kalian tuh gimana sih?
Hah? Kenapa kalian selalu bikin masalah dan selalu aku yang harus menyelesaikan semua masalah kalian?
Eh, dengar baik-baik ya.
Kalau kamu berani ngebocorin rahasia pernikahan mereka berdua, kamu akan saya habisi.
Hati-hati, gue punya anak buah.
Sekali gua panggil, mereka bakal datang.
Dan lu semua akan mati.
Kamu dengar ya?
Kamu pikir kamu doang yang punya anak buah?
Aku juga punya anak buah.
Sebelum kamu keluar dari rumah ini, kamu akan mati.
Ah, Felina, ada apa? Ini ada paket dari kantor polisi.
Barang pribadi milik Bella.
Rasanya aku ingin membukanya.
Tapi aku juga berat untuk mengingat ini semua.
Aku gak pernah membeli sepatu seperti ini buat Bella.

Jangan yang dikubur itu bukan Bella, tapi orang lain. Bella.
Apa mungkin ini jasadnya Bella?
Aku harus memastikan ini semua.
Apakah kamu Bella atau bukan?
Aku ingin memastikan.
Aku ingin memastikan apakah itu Bella atau bukan.
Gue gak akan ngizinin lo.
Selama Bella masih hidup, lo gak peduli sama Bella.
Kenapa sekarang lu peduli sama Bella?
Dan lo mau ngurusin Bella.
Tolong jangan larang aku untuk memeriksa mayat ini.
Aku ingin memastikan apakah ini Bella atau bukan.

Nggak melihat langsung.
Langsung jasadnya.
Bella. Pasti di sini.
Ada kesalahan. Aku yakin.
Selama ini feelingku benar. Bella belum.
Itu bukan Bella.
Kalau lihat dari ukurannya,
Ini nggak mungkin sepatunya Bella.
Ini terlalu kecil.
Bu Narsi lagi bicara sama siapa?
Ya besok ke sananya.
jadi kita berkabar ya
ya udah dulu
Iya.
Jadi kita berkabar.
Mm-mm. Ya.
Udah dulu.
Mhm mhm mhm.
Mama.
Sayang sama kamu.
Kamu tinggalin Mama, nak.
Kalau gitu aku bisa pinjam buat nelfon Mama atau Kak Iko.
Mereka pasti tahu gimana keadaan dan keberadaan Syifa saat ini.
Kenapa Mama diam aja?
HP-nya bunyi tapi nggak diangkat.
Ya, suara ini kenapa mirip dengan suara Bella ya?
Bella, kamu di mana?
Mama tenang dulu ya, Ma. Mama tenang dulu ya, Ma.
Ini Mama pasti berhayal, Ma.
Enggak, Nur. Itu tadi Bella. Itu tadi suara Bella.
Aku mohon Mama tenang dulu ya, Ma ya.
Bella sudah nggak ada, Ma.
Ada apa sebenarnya?
Kenapa Kak Nur bicara kayak gitu?
Siapa yang sudah meninggal?